Pengetatan arus balik Lebaran 2021 ini berakhir hari ini, tepatnya nanti nih jam 12 malam.
Dan untuk mengetahui informasinya seperti apa pelaksanaan penyekatan arus balik di ruas tol Jakarta Cikampek,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Sufiani Tanjung.
Selamat pagi menuju siang, Sufi. Ini kalau informasi tadi jam 8 kan agak tersendat ya di sana.
Kalau misalnya pukul 10 pagi ini bagaimana? Apakah masih tersendat di sana?
Ya, Mevri dan juga Sarah, informasi terbaru dari pantauan arus lalu lintas di tol Jakarta Cikampek arah Jakarta.
Di mana saat ini saya berada, kondisi arus lalu lintasnya sudah lancar.
Namun memang di sekitar posko penyekatan arus balik Idul Fitri 2000.
Di kilometer 34 tepatnya, di mana terdapat posko pemeriksaan swab antigen secara acak bagi para pemudik yang kembali ke arah Jakarta.
Memang ruas jalur tol Japeknya dibagi menjadi 4 jalur.
Di mana kendaraan-kendaraan pribadi yang terpilih secara acak akan langsung diarahkan menuju posko di mana saya berada saat ini.
Dan di posko ini nantinya oleh petugas, para pengemudi dan juga penumpang nantinya akan dilakukan tes usap antigen COVID-19 secara langsung.
Dan hasilnya bisa keluar hanya dalam waktu kurang dari 5 menit saja.
Setiap harinya petugas dan tenaga kesehatan yang di sini bisa melakukan tes hingga 2.000 orang.
Karena memang setiap harinya disediakan sekitar 2.000 tes kit swab antigen COVID-19 di posko kilometer 34 Tol Jakarta Cikampek arah Jakarta ini.
Nah, kemudian sejauh ini sejak pertengahan Mei atau sekitar 15-16 Mei hingga hari ini.
Berdasarkan keterangan petugas.
Terdapat sekitar 17.985 orang sudah menjalani tes swab antigen secara acak di posko kilometer 34 Tol Japek ini.
Didapatkan sekitar 92 orang yang positif COVID-19 dan sudah langsung diarahkan ke Wisma Atlet.
Dan baru saja informasi yang kami terima, ada dua pemudik lagi yang swab antigennya reaktif dari hasil tes usap antigen yang baru saja dilakukan oleh petugas yang ada di posko kilometer 34 ini.
Dan saat ini para petugas tengah menyiapkan kelanjutan dari swab antigen yang reaktif tersebut.
Karena akan dilakukan kembali PCR, kemudian nantinya apabila memang dari pemudik yang kembali ke arah Jakarta itu dari tes PCR-nya.
Menunjukkan hasil positif COVID-19 tentu saja akan langsung diarahkan ke Wisma Atlet untuk menjalani isolasi.

dan pantauan arus lalu lintas sendiri sejauh ini memang ruas tol jakarta cikampek menuju ke arah jakarta cikampek

Dari pantauan kami di lapangan terlihat jelas bahwa memang arus lalu lintasnya cukup lancar.
Kemudian juga yang dari arah Jakarta menuju ke arah Cikampek di tol Jakarta Cikampek ini sendiri.
Pada saat pagi tadi kami sempat mengalami kondisi kemacetan karena memang adanya kecelakaan truk pasir.
Saat ini sudah terurai kembali, di mana kendaraan yang menuju ke arah Cikampek sudah bisa melintas dengan lancar.
Di ruas jalan tol ini, terutama yang kami lihat dari kilometer 34 sendiri,
Kendaraan bisa melajukan kendaraannya dengan kecepatan yang cukup tinggi karena memang kondisinya cukup lancar.
Dan kondisi ini memang jauh berbeda sekali dengan pagi tadi ataupun juga malam tadi bahkan.
Karena memang di sini di kilometer 65 menuju ke arah Jakarta hingga kilometer
petugas sempat memperlakukan kontraflow karena memang arus kendaraan yang sangat macet dan cukup padat
Kontraflow karena memang arus kendaraan yang sangat macet dan cukup padat.
Kontraflow itu sendiri sudah berakhir malam tadi sekitar pukul 23.30 dan pagi tadi kami memang sempat menemui bahwa arus kendaraan.
Yang menuju ke arah Jakarta di tol Japek ini memang sempat tersendat dan merayap.
Seperti yang tadi sudah diinformasikan bahwa memang di tanggal 31 Mei 2021 ini.
Memang penyekatan arus balik Lebaran 2021 sudah akan diakhiri pada malam nanti pukul 24.00 atau pukul
Sebelumnya memang sempat tersiar kabar atau informasi yang menyebutkan bahwa ada kemungkinan bahwa penyekatan arus balik.
Lebaran ini akan perpanjang hingga awal Juni atau hingga pertengahan Juni.
Namun kami sudah menanyakan dan mengkonfirmasi secara langsung pada petugas yang ada di lapangan.
Apakah sudah ada informasi mengenai rencana perpanjangan dari penyekatan arus balik menuju ke arah Jakarta di 14 titik penyekatan di sekitar Jabodetabek ini?
Ternyata sejauh ini belum ada informasi lanjutan apakah memang dilanjutkan.
Jadi memang dari petugas yang berada di lapangan sendiri menyebutkan informasi yang mereka terima.
Perintah yang mereka terima adalah melakukan penyekatan hingga pukul 24.00 malam ini saja, Mevri.
Baik, itu tadi laporan langsung dari koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung langsung dari Tol Jakarta Cikampek.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda, Sufi, dan juga tim CNN Indonesia di sana.